Mbak Catherine ini memang cantik, baik hati, idamannya calon mertua ini yang kayak gini.
Tante mau sayurannya nggak?
Tapi aku juga harus punya cara agar Ricky tidak terus mengancam aku dan merusak hubungan kita.
Maaf, Pak. Untuk satu kasus, Ibu Elsa sudah selesai.
Tapi masih ada satu kasus lagi, Pak, tentang hak asuh dari Reina.
Dalam catatannya sendiri untuk proyek tersebut, berkas-berkasnya masih dalam status sebagai pendingan proyek, Pak.
Bagaimana itu masih akan diteruskan atau?
Kalau untuk masalah itu, biarkan menjadi urusannya Pak Nino.
Karena itu adalah daerah teritorinya Pak Nino.
Yang terpenting kita sudah menyelesaikan satu kasus.
Kasusnya Pak Nino.
Tapi kamu boleh untuk menanyakan langsung sama Pak Nino bagaimana kelanjutannya.
Kalau beliau tidak berkenan untuk melanjutkan, ya langsung kita close untuk kasusnya.
Baik, Pak. Tapi saya senang melihat Ibu Elsa akhirnya boleh keluar.
Dia bisa bebas dan akhirnya bertemu dengan keluarganya.
Ya, saya juga begitu.
Tapi jujur, saya masih penasaran.
Kenapa Ibu Elsa masih tetap menyalahkan Ibu Andin?
Atas kecelakaan dan kematian anaknya.
Saya penasaran apa alasannya.
Kamu penasaran juga?
Saya pun menanyakan hal yang sama, Pak.
Aku bakal di sini jagain Catherine selama kamu dirawat di sana.
Ya udah aku tutup dulu teleponnya ya.
Sih, tante mau jenguk Catherine ya?
Iya, Mbak, tante pengen jenguk dia.
Tapi sebenarnya Randy nggak tahu.
Dia itu lagi lembur, banyak kerjaannya. Tapi.
Sebenarnya itu
Nggak tega ngeliat kondisinya Mbak Catherine yang aduh, yang lagi parah seperti ini.
Ya udah Tante Mayang mendingan masuk aja.
Jenguk Catherine langsung ya.
Insya Allah Catherine bisa ngerasa kalau Tante Mayang ada di dekatnya.
Baik, baik, Mbak.
Yaudah, silahkan masuk.
Kebetulan saya lagi bebas bertugas.
oh iya mbak kalau begitu saya akan masuk saja
Kalau gitu saya permisi ya, Mbak, masuk dulu.
baik baik mbak
Kenapa jadi gini?
Mbak Cat.
Udah jadi menantu.
Pasti sekarang ini.
Mbak Kat tuh udah hamil.
Dan kecelakaan itu gak akan terjadi.
Mati anaknya.
Maafin tante ya, Mbak Kat.
Kalau tante selama ini gak bersikap baik.
Sama Mbak Catherine.
Maafin Tante, Mbak.
Ayo silakan duduk.
Ini nerimanya agak lemes.
Tante lagi nggak enak badan.
Aku tuh denger tante sakit dari Mas Randy.
Makanya ke sini bawain makanan untuk tante.
Ini tuh isinya sop ayam gitu, Tante.
Aku suka banget.
Aku sering beli.
Aku nggak tahu sih tante suka atau enggak.
Tapi semoga suka ya, Tante.
Ya ampun, Mbak.
Mbak Catherine udah datang ke sini aja Tante.
Ini tante tuh suka gak.
Enak makan apa juga, kayak tawar gitu, Mbak, mulut tante tuh.
Oh gitu, tapi.
Mau cobain dulu nggak, Tante?
Soalnya ini emang rempah-rempahnya kerasa banget sih.
Sebentar ya, Tante.
Aku suapin ya, Tante.
Mbak Catherine ini.
Idamannya calon mertua ini yang kayak gini.
Ya ampun, Tante.
iya ampun tante
Mau sayurannya nggak?
Enak banget.
Enggak.
Supnya nggak, Tante?
Mbak Catherine ini benar-benar memang calon.
Buat calon mertua.
Minum dulu, Tan.
Sama-sama, Tante. Sup ayam yang Mbak Cathy.
Tante dan tante masih.
Rasakan, Mbak. Dan tante itu selalu.
Mbak. Mbak, bangun, Mbak.
Sekarang gantian tante yang mau traktir Mbak Catherine.
Ada apa lagi?
Ini ada apa ya?
Ini ada apa, Sus?
Ibu tolong keluar dulu ya.
Sebentar lagi dokter masuk.
Akan memeriksa Mbak Catherine.
Oh.
Penyebabnya belum jelas, Sus.
Baik, saya akan segera telepon dokter.